Sebuah bus berisi wisatawan asal Tangerang Selatan.
Terperosok ke sungai di Tegal, Jawa Tengah.
Minggu 7 Mei 2000.
Kecelakaan tersebut diduga terjadi saat kendaraan parkir.
Dalam keadaan mesin menyala.
Ahli keamanan berkendara Sony Susmana menduga.
Kecelakaan bus tersebut terjadi akibat kelalaian pengemudi.
Yang kurang sadar akan resiko parkir di tanjakan.
Meskipun bus sudah terparkir dan rem tangan diaktifkan,
Hal itu tidak berarti kendaraan aman sepenuhnya.
Seharusnya pengemudi tidak menyalakan mesin.
Dan meninggalkan bus begitu saja tanpa pengawasan.
Terutama saat sudah ada penumpang di dalam bus.
Masalahnya apa sih?
Masalahnya adalah pengemudi mengabaikan keselamatan penumpang.
Dan tanggung jawabnya.
Apa yang salah dari si pengemudi adalah
Kebiasaan jelek atau nggak paham.
Atau cuek dengan risiko-risiko bahaya.
Untuk mengurangi resiko kecelakaan,
Ada sejumlah hal yang penting untuk diperhatikan.
Terutama bus-bus dengan model rem tangan.
Yang cenderung lebih mudah untuk dioperasikan.
Pak Sahar, berarti ini rem tangan dan juga bus stopnya.
Lebih mudah dioperasikan gitu ya Pak?
Betul. Betul, lebih mudah dioperasikan.
Berarti ini artinya kawasan ataupun area dari kabin supir ini.
Harus bersih dari anak-anak. Tidak boleh ada anak-anak ke sini.
Kemudian juga jika memang terpaksa untuk parkir di tanjakan.
Wajib untuk mematikan mesin ya Pak.
Punya pengalaman 30 tahun sebagai sopir bus.
Sahar mengatakan selain mengetahui tata cara parkir,
Pengemudi juga wajib melakukan pengecekan kendaraan.
Sebelum melakukan perjalanan jauh.
Jadi sebelum parkir kita harus cari aman dulu.
Yang pasti yang datar, nggak boleh miring. Gitu.
Dan mobil pada saat berhenti begitu.
Mobil harus apa namanya? Mesin harus dian.
Harus dimatiin. Jadi kalau udah mati gitu, nggak boleh ditinggal. Betul.
Betul, kita nggak boleh ninggal.
Kalau sopir mau ninggalin, prosedurnya harus cabut kunci.
regulasi perjalanan ke jalan jalan
Regulasi keselamatan angkutan umum termasuk bus.
Sebenarnya sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Kadis Hub DKI Jakarta Syafrin Liputo menjelaskan.
Setiap perusahaan jasa angkutan wajib menerapkan.
Sistem manajemen keselamatan secara komprehensif.
Salah satunya, kendaraan harus diuji secara berkala.
Termasuk sistem pengereman.
Jadi setiap 6 bulan angkutan umum tadi dilakukan uji berkala.
Dilakukan pemeriksaan teknis terhadap.
Item yang dilakukan pemeriksaan.
Tidak hanya kendaraan, kompetensi pengemudi juga diatur.
Dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 8 Tahun 2014.
Tentang kompetensi SDM di bidang angkutan jalan.
Dishub DKI Jakarta bekerja sama dengan Badan Nasional Sertifikasi Profesi.
Melaksanakan diklat sertifikasi untuk sekitar 6.200 pengemudi angkutan umum.
Sejak tahun 2018.
Syifa Hanifah, Nabil Haris, Bekasi,